Pemain Timnas Indonesia Witan Sulaeman tiba di Bandara Jeddah, Arab Saudi.
Bersama istri dan keluarga, Witan siap menunaikan ibadah haji di Tanah Suci.
Witan dan istri melaksanakan ibadah haji bersama setelah program penggabungan mahram disetujui oleh Kementerian Agama.
Sebelumnya, Wita mendaftar haji pada tahun 2019, sementara istrinya sudah mendaftar sejak tahun 2000.
Melalui program penggabungan mahram yang diinisiasi oleh Kementerian Agama, mereka bisa mewujudkan impian berangkat haji bersama tahun ini.
Sementara di tengah kesibukannya dalam menjalankan ibadah haji, Witan tetap menunjukkan cinta dan dukungannya untuk timnas Indonesia.
Ia tidak lupa mendoakan timnas agar bisa meraih kemenangan dan menggapai impian besar lolos ke Piala Dunia.
Pemain untuk timnas Indonesia karena kita semua pasti ingin mendukung timnas kita.
Pastinya semoga timnas kita bisa menangkan pertandingan dan bisa lolos ke ronde selanjutnya dan semoga bisa lolos ke Piala Dunia.